Kita ke informasi lainnya, kita ke Trenggalek, Jawa Timur untuk mengungkap kasus kematian seorang ibu rumah tangga yang terjadi di sana.
Ya, ibu rumah tangga tersebut tewas setelah anggota keluarganya melakukan hal yang mereka sebut pengobatan.
Tujuh tersangka yang dituduh melakukan penganiayaan secara bersama-sama itu adalah anak, menantu, adik kandung, serta ipar korban.
Kasus bermula dari sebuah ritual yang dilakukan seluruh anggota keluarga korban.
Tersangka RA yang merupakan anak korban mengatakan kepada polisi ritual itu dilakukan untuk kesembuhan salah satu adiknya yang sakit.
Di tengah prosesi ritual, korban Tukinem mengeluh sakit perut.
Dengan alasan untuk menyembuhkan Tukinem, para tersangka menganiaya dengan cara memasukkan air dengan selang ke mulut korban.
Pada tanggal 5 tepatnya sore hari ya, sore hari jam 4, korban mengeluh merasa sakit.
Kemudian salah satu
Pelaku yang di mana anaknya, selaku anaknya inisial R.
Melakukan pengobatan menggunakan selang yang di antaranya dimasukkan kepada bagian mulutnya.
Kemudian disumpal dengan sebuah kain.
Kemudian dengan teri.
Dan dari hasil pemeriksaan tim forensik bahwasanya ditemukan bahwasanya pada bagian rongga udara.
Ditemukan kondisi air kurang lebih 80 cc mililiter.
Yang mengakibatkan kematian korban.
Mengalami gangguan pada saluran pernapasan.